Setelah melakukan pemeriksaan intensif selama 24 jam,
Kepolisian Resor Kota Bandar Lampung akhirnya menetapkan dua orang tersangka.
Dalam kasus prostitusi online yang melibatkan artis penyanyi dan selebgram berinisial VS.
Kedua tersangka adalah Maila Kaesa dan Meilianita Nur Azi yang berperan sebagai muncikari.
VS menyatakan penyesalan dan meminta maaf kepada keluarganya atas kejadian ini.

Saya masih utuh berpakaian gitu.
Cuman salahnya mungkin di berduaan di kamar begitu.
Tapi posisinya pun berjauhan.
Uang saya tidak tahu, tapi memang ada transferan.
Satu hari itu.
Kuasa hukum VS mengaku kliennya datang ke Bandar Lampung untuk urusan bisnis dengan pengusaha berinisial S.
Pihaknya juga menyatakan bahwa VS hanya korban dalam kasus prostitusi online itu.
Walaupun berstatus saksi, hingga Kamis siang VS masih belum diizinkan pulang.
Karena polisi masih membutuhkan keterangannya.
Sedangkan S yang merupakan pemesan VS juga ditetapkan sebagai saksi, namun sudah diizinkan pulang.
Tapi kalau belum.
Mungkin masih kita amankan dulu di sini 1-2 hari.
VS diamankan polisi bersama S di kamar hotel Novotel Bandar Lampung pada Selasa malam.
Polisi mengamankan barang bukti berupa uang tunai senilai 15 juta rupiah.
Bukti transfer bank senilai 15 juta rupiah.
Nota booking kamar hotel, dan satu kotak alat kontrasepsi.
Sugianto, Andi Surahman, Lampung.